Jangan banyak bergerak dulu.
Maaf nih Pak Haji.
Ada apa nih Pak Haji?
Saya dengar Juragan Sandi.
Makanya saya sengaja datang kemari.
Untuk menjenguk juragan.
Makasih Pak Haji ya.
Aduh, jadi ngerepotin nih saya nih. Enggak.
Sengaja ke sini mau lihat juragan.
Kalau gini sih gawat nih.
Ane emang cinta berat.
Tapi ane lebih cinta.
Ini nggak bisa diterusin nih.
Terus nurutin deh semua maunya.
Ente berdua tunggu sini ya.
Sejujurnya aku memang menyukai Juragan Ali.
Dia terlihat gagah dan keren.
Tapi kalau aku langsung membalas cintanya,
Aku seperti cewek.
Murahan.
Dan aku juga belum mengenal kepribadiannya dia secara pasti.
Ini ada surat untuk kamu.
Surat dari siapa ya?
Tadi ada seorang laki-laki yang kasih sama ibu.
Katanya sih teman lama kamu.
Mungkin teman kuliah waktu di Jakarta kali ya, Bu.
Atau mungkin bekas teman SMA.
Nanti biar Aisyah cari tahu deh setelah baca suratnya.
Makasih ya, Bu.
Pasti Juragan Ali udah gak sabar dengar jawaban aku.
Makanya dia nyuruh anak buahnya untuk ngirimin aku surat lagi.
Saya mesti batalin surat pernyataan cinta yang saya kirim tadi siang.
Berani-beraninya Juragan Ali mempermainkan perasaan saya.
Dia pikir dia siapa?
Sampai berani menghina aku seperti ini.
Seumur hidup aku gak pernah dihina seperti ini.
Aku bersumpah, walaupun hanya ada satu laki-laki di dunia ini.
Aku gak akan sudi ngeliat muka kamu lagi.
Aku gak akan.
Sudi melihat wajah kamu lagi.
Sorban pembawa rejeki.
Kayaknya emas batangan di dalam berangkas.
Belum nambah tuh.
juragan juragan juragan juragan
Juragan! Juragan!
Juragan, ibu juragan pingsan waktu melayani pembeli di warung.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi Allah berkehendak lain.
Ya Allah, Bu, Bu.
Kenapa cepet banget ninggalin Ali?
Ali belum sempat bahagiain ibu.
Ibu udah dibilangin.
Tinggal bareng di rumah Ali.
Malah milih tinggal di rumahnya bapak.
Tega banget sih, Bu ah.
Ali tinggal dulu ya, Bu ya.
Mobil yang dibawa gendut.
Sampai rusak berat.
Sekarang mobil juragan ada di bengkel.
Tapi gendut nggak luka parah kok.
Cuma mesti dirawat di rumah sakit juga, Juragan.
Ane lebih seneng denger.
Dia luka parah.
Mati sekalian juga gak apa-apa.
Daripada aneh dengar mobil aneh rusak berat.
Ampun dagan.
Kenapa hidup aneh jadi begini?
Tiba-tiba aja ibu ane meninggal.
Nah sekarang aneh mesti ngeluarin duit lagi.
Buat benerin mobil.
Ame berobatnya si gendut.
Kalau begini terus, uang aneh bisa.
aduh bingung aneh
aduh bingung aneh bisa ludes
aduh bingung aneh bisa ludes
aduh bingung aneh bisa ludes
Aduh.

Heeh.
aduh bingung aneh bisa ludes
Kebetulan ini. Pinggang lagi pegel-pegel nih.
Minta tolong diurut.
Saya mau ngurut Juragan Ali.
Loh, memangnya kenapa Juragan Ali?
Pinggangnya keseleo, Pak Haji.
Saya permisi dulu ya, Pak Haji.
Kenapa tiba-tiba hatiku merasa miris?
Mendengar nama orang jahat itu.
Aduh, ada di.
Duduk, duduk, duduk aja. Waduh.
Jangan banyak bergerak dulu.
Ada apa nih, Pak Haji?
Saya dengar Juragan Sandi.
Makanya saya sengaja datang kemari.
Untuk menjenguk juragan.
Aduh, jadi ngerepotin nih saya nih.
Enggak sengaja ke sini mau lihat juragan.
Kenapa motif sorban yang dipakai Pak Haji Bahrul?
Sama dengan motif sorban yang ane curi.
Jangan-jangan aneh salah ambil sorban nih.
Aneh nggak tambah kaya.
Tapi malah sial.
Udah mau masuk maghrib nih, Juragan.
cepet sembuh ya
Terima kasih, Pak. Baik, baik.
Waalaikumsalam, Pak Haji.
Aduh, maaf nggak ngantri.
Gak apa-apa ya. Assalamualaikum.
Ente berdua nyuri sorban, sorban yang salah.
Bukan sorban pembawa rejeki.
Pokoknya aneh nggak mau tahu.
Ente berdua mesti curi lagi sorbannya Pak Haji Baru.
Sorban yang ente curi.
Mesti yang lagi pas dipakai sama Pak Haji Bahrul.
Ane nggak peduli.
Mau yang di leher apa yang di kepala?
Ngambil sorban dari jemuran aja kita udah suspek.
Apalagi ngambil sorban dari kepalanya Haji Baru.
Gimana caranya kita dapetin tuh sorban tanpa ketahuan Haji Bahrul?
Nah, bener tuh.
Obat bius, ame jarum suntik ya.
Gue ngomong, udah keluar.
Lama nggak kelihatan.
Ya, namanya pemborong, Pak Haji.
Kalau nggak ada berarti lagi rame, Job.
Wah, banyak duit dong.
Ayo duduk, Pak Haji, duduk.
Assalamualaikum, Pak Haji.
Waalaikumsalam Pak RT.
Ini saya mau menjenguk Ustadz Kamal.
Kabarnya dia baru pulang dari rumah sakit.
Operasi usus buntu.
Kalau begitu saya juga harus menjenguk dia dong.
Boleh ikut nggak?
Silakan Pak Haji, silakan Pak Haji.
Pak Kumis, saya tinggal dulu, Pak Kumis.